Evakuasi secepat mungkin. Korban tidak lama kita temukan dalam keadaan.

Kita lakukan evakuasi secepat mungkin. Korban tidak lama kita temukan dalam keadaan meninggal.
Luka ada di kepala semua karena tertindih batu.
Identitas sementara baru ketemu yang perempuan saja atas nama Angelina.
Angelin ya, WNA cowok masih dilakukan pencarian sebagai identitas.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.